Sementara itu, Saudara, warga Gang Sawah Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Digemparkan dengan penemuan jasad di dalam toren milik salah satu rumah.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis lantaran posisi toren yang tinggi.
Polisi dibantu petugas BPBD dan warga secara perlahan berusaha.
Mengevakuasi jasad dari ketinggian.
Petugas terpaksa memotong besi tempat penampungan air.
Serta tabung toren untuk bisa mengeluarkan jenazah.
Keberadaan jenazah ini pertama kali diketahui oleh pemilik rumah.
Yang curiga dengan kondisi air tiba-tiba keruh, berbusa dan bau busuk.
Pemilik rumah pun memeriksa toren air dan setelah membuka tutup toren,
Terlihat jasad dengan kondisi telungkup.
Usai dievakuasi, jasad langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati guna kepentingan identifikasi.
Sementara berdasarkan penyelidikan didapati jika jasad berjenis kelamin laki-laki dan diduga
Tewas akibat kehabisan napas saat berada di dalam toren. Petugas juga tidak menemukan.
Adanya bekas tanda-tanda kekerasan pada tubuh korban. Diduga jasad sudah berada lebih dari satu hari karena
Kondisinya sudah membengkak dan membusuk. Berjenis kelamin.
Kelamin laki-laki. Dugaan kami sementara bahwa yang bersangkutan
Bisa napas di dalam ataupun pingsan pada saat di dalam toren. Masih Pak ya, apa disebabkan luka Pak di tubuh korban? Tidak ada, sementara tidak ada. Hanya mengingat